Maya, aku mohon kamu datang. Tolong temui Putih untuk terakhir kalinya.
Tante jangan pergi.
Tante jangan tinggalin Putri.
Kamu ke rumah sakit ya.
Kamu itu harus dirawat.
Nurut dong apa kata Om Kris.
Aku gak mau.
Putih harus sembuh.
Aku maunya di sini.
Putih, kamu dengerin Om ya.
Kamu itu harus ke rumah sakit.
Kamu harus dirawat, oke?
Aku cuma mau.
Tante Mayang pulang.
Bisa membawa Tante Mayang ke sini.
Nemenin Putih di sana.
Kamu turun lagi ke bumi.
Kamu turun lagi ke bumi.
putri butuh kamu maya
putri butuh kamu maya
kamu turun ke bumi
Ini.
putri butuh kamu maya
Aku mohon kamu datang.
Tolong temui Putih untuk terakhir kalinya.
Akhirnya kamu datang.
Lihat Mayang kayak gini terus.
Tante Mayang mau nunjukin sesuatu.
Putri akan sembuh.
Dia akan sehat.
Lagi.
putih akan sebelah
putih akan bekerja
Aku
putih anak ayam
Aku
Aku
Apa yang terjadi sama kamu?
Mengorbankan diri aku.
Demi kesembuhan Putih.
Kalian harus tetap bersama.
Ya Putih, sekarang kamu udah sembuh.
Makanya kamu gak boleh sakit lagi ya.